Lalu apa saja perbedaan mutasi virus COVID-19 B.1.1.7 ini dengan COVID-19 sebelumnya yang sudah ada?
Dan apa saja yang harus kita lakukan untuk mencegah penularannya?
Kita coba bahas satu persatu, pemirsa.
Yang paling penting adalah kita mengetahui dulu sebetulnya.
Dari mana sih awal mula penemuan mutasi virus COVID-19 untuk varian B117 ini?
Kalau misalnya dilaporkan pertama kali ini oleh Inggris ke WHO,
Tepatnya pada 14 Desember 2020 pada tahun lalu.
Lalu hasil penelitian selanjutnya menunjukkan bahwa mutasi virus COVID-19 B.1.1.7 ini.
Muncul pertama kali, yang lebih spesifiknya adalah wilayah Kent, Inggris.
Sejak September 2020.
Jadi ada selang beberapa bulan hingga akhirnya Inggris benar-benar menyatakan.
Bahwa itu adalah virus COVID-19 varian baru yaitu B1.
Yang kemudian juga langsung diumumkan ke seluruh dunia pada saat itu.
Kalau misalnya kita ingat bersama.
Setelah kemudian muncul dan juga dilaporkan pada Desember 2020.
Data WHO juga menyebut bahwa pada Desember 2020 ternyata sudah ada di 31 negara di dunia.
Nah, pada akhir Februari 2021 kemudian mengalami peningkatan, diumumkan sudah ada di 101 negara.
Sementara di Indonesia, kita ketahui bersama diumumkan kemarin pada awal Maret 2022.
Bahwa sudah terkonfirmasi dan penelitiannya kemudian sudah ada diumumkan.
Bahwa akhirnya ada.
Dua kasus pasien COVID-19 dengan virus ataupun mutasi yang terbaru ini B1.
Lalu apa kemudian yang menyebabkan ataupun yang berbeda dengan virus COVID-19 yang sudah ada sebelumnya?
Kita coba lihat bersama pemirsa.
Terkait dengan beda mutasi virus COVID-19 B117 ini dengan virus lain yang sudah ada.
Yang kita memang sudah disosialisasikan soal itu.
Yang pertama ini ada mutasi 17 sampai 23 mutasi.
Nanti kita akan lihat lebih jelas ya sebetulnya.
Dan mungkin Anda juga bisa melihat.
Untuk browsing seperti apa mutasi-mutasi yang kemungkinan muncul.
Yang paling kita ketahui adalah tingkat penyebarannya 35 sampai 70% lebih tinggi.
Dibandingkan dengan yang sebelumnya.
Berpengaruh terhadap daya ikat virus yang akhirnya lebih kuat terhadap sel manusia.
Hingga akhirnya tingkat penyebarannya pun yang tadi dikatakan ya bahwa virus ini.
Lebih mudah ditularkan daripada versi asli virus yang menyebabkan COVID-19 ini.
Atau laju reinfeksi atau tertular kembali.
Ini justru juga semakin besar.
Misalkan orang yang pernah terinfeksi COVID-19 kemudian bisa terkena lagi juga ada kemungkinan yang lebih besar.
Sebesar 10 sampai 13%.
Dan menyebabkan salah diagnosa pada beberapa jenis tes.
Ini juga sudah mulai dibicarakan oleh para peneliti begitu ya.
Bahwa alat tes yang ada sekarang mulai dari tes swab, swab PCR,
Apalagi untuk yang rapid test itu ada kemungkinan salah deteksi.
Atau tidak terdeteksi pada alat pendiagnosis.
Lalu selanjutnya yang paling kita harus ketahui adalah terkait dengan apa-apa saja.
Gejala-gejala yang mungkin timbul.
Menurut ahli biologi molekuler Ahmad Utomo, orang yang terkonfirmasi positif virus ini
Memiliki gejala yang sama sebetulnya dengan virus COVID-19 sebelumnya.
Yang paling awal adalah kemungkinan batuk, sakit tenggorokan, kemudian demam.
Lalu kemudian apa yang harus kita waspadai terkait dengan virus yang baru ini?
Bahwa ada banyak sekali penelitian ya.
Penelitian yang paling baru saja di beberapa negara di dunia sana.
Karena Indonesia masih terus berjalan penelitiannya.
Bahwa yang membuat berbeda adalah tadi ya penularannya lebih banyak, penularannya lebih cepat.
Dan orang yang terkena ini ada kemungkinan lebih tinggi masuk rumah sakit.
Sementara kalau kita lihat sekarang kan virus COVID-19 yang ada.
Ada kemungkinan orang hanya melakukan isolasi mandiri saja sudah cukup.
Dengan berbagai macam hal yang harus diperhatikan.
Misalkan saja kadar oksigen dalam tubuh mereka.
Lalu selanjutnya melihat fakta yang ada saat ini.
Tentu diminta untuk ekstra hati-hati dengan menerapkan protokol kesehatan secara maksimal.
Kalau saya sebut bahkan sekarang harus 5M.
Yang paling pertama adalah untuk menghindari penularan virus COVID-19.
B117 ini adalah 3M minimal harus tetap dilakukan.
Yang paling pertama memakai masker.
Maskernya ini juga diperhatikan betul bahwa ada rekomendasi penggunaan masker dua lapis.
Di mana lapis pertama masker medis sekali pakai.
Kemudian lapis kedua adalah masker kain.
Dan diinformasikan juga direkomendasikan untuk memakai masker medis.
Yang bentuknya benar-benar menutupi area hidung dan juga dagu Anda.
Paling tidak coba gunakan yang memiliki kawat di bagian hidung.
Karena untuk benar-benar melekat pada area wajah Anda.
Dan jangan buka tutup masker sembarangan ya.
Kalau misalnya harus makan dan dibuka maskernya.
Ya sudah, pakai saja masker yang baru.
Jangan sampai masker ini bagian dalamnya terkena oleh area-area yang sebelumnya tidak tertutupi oleh masker.
Jadi ada kemungkinan virus menempel di sana.
Selanjutnya adalah mencuci tangan yang teratur dengan air mengalir.
Kalau tidak ada.
Selanjutnya kalau tadi saya bilang 5M adalah.
Untuk tidak berada di tempat resiko penularan tinggi.
Untuk mencegah kerumunan.
Dan juga mengurangi mobilitas yang ada.
Jadi itulah hal-hal yang harus kita perhatikan betul-betul.
Dan segala macam sesuatu kalau kita bicara soal virus yang memang baru ini.
Ya, penelitiannya banyak.
Tadi dikatakan bahwa ini baru yang dari Inggris loh.
Ditemukan juga varian corona baru dari Afrika Selatan.
Meskipun memang.
Belum ada di Indonesia.
Tapi kemungkinannya ada untuk masuk ke sini.
Dan menariknya lagi,
Ini kalau tadi Presiden Jokowi mengatakan tidak perlu khawatir.
B117 ini tadi dikatakan bahwa tingkat penyebarannya lebih tinggi.